Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur. Di segmen ketiga ini akan kita awali kabar dari kejuaraan Piala AFF U19.
Tim nasional Indonesia U19 siap menghadapi Malaysia dalam laga semifinal AFF U19 2018 di Stadion Gelora Delta Sidoarjo Kamis malam.
Kesiapan tim ini bertambah solid setelah sang Rising Star Egy Maulana sudah mulai bergabung latihan usai pulang dari Polandia.
Indra Safri beserta anak didiknya kembali melakukan latihan setelah libur satu hari pasca pertandingan melawan Thailand beberapa hari lalu.
Dalam latihan kali ini, Egy Maulana yang datang Selasa malam kemarin sudah bergabung bersama dengan timnas U19 lainnya.
Dengan kembali kepada tim Garuda, Egy mengaku kali ini memiliki semangat berlipat dan siap mengulang sejarah menjuarai AFF U19 seperti tahun.
2013 silam. Alhamdulillah saya bisa bergabung sekarang. Saya selalu melihat perjuangan anak-anak di streaming.
Sekarang saya balik, saya mau berjuang sama anak-anak dan berdoa lagi.
Meski pernah dikalahkan Malaysia di ajang yang sama, namun Indra Sjafri kali ini mengaku lebih siap untuk mengalahkan tim dari negeri jiran.
Segala strategi untuk menerobos pertahanan lawan hingga kemungkinan terjadinya adu penalti telah dipersiapkan.
Nasional U19 sudah siap lahir dan batin.
Latihannya tidak akan saya kasih tahu.
Apa yang perlu diwaspadai?
Semua harus diwaspadai.
Berbeda dengan latihan sebelumnya, untuk latihan kali ini, tim Garuda Nusantara lebih tertutup bagi awak media.
Diego Ardiansyah, Sidoarjo.